Orang pembalap dan kru kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat.
Dari sejumlah tim dan negara menjadi gelombang pertama kedatangan mereka di Bandara Silangit.
Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara pada Selasa.
Kedatangan penumpang pesawat maskapai Citylink ini disambut tabuhan musik Batak.
Bahkan sejumlah penari menyambut mereka dengan tarian tradisional tortor yang dibawakan oleh para pelajar.
Para peserta balap Formula 1 Powerboat ini juga mendapat kalungan kain ulos dari pejabat Dinas Pariwisata Tapanuli Utara.
Dan pimpinan pengelola Bandara Silangit sebagai ungkapan selamat datang pada para tamu.
Para pembalap dan kru kejuaraan dunia Formula 1 Powerboat yang baru tiba mengaku senang.
Bisa ikut pada pertandingan awal musim F1 H2O di Danau Toba.
Mereka pun akan mengerahkan semua kemampuan untuk merebut posisi yang sama dengan di sirkuit lomba di negara sebelumnya.
Sehingga memperoleh poin terbaik.
French driver. I'm driving with Maverick Racing.
Pilot number 2, 74, and the first time in Indonesia.
I'm so happy to meet everybody.
Yes, we have maybe different strategy for that.
Engine, different propellers for this.
Race, and we need to check and test it with the first time as first practice.
Dengan kedatangan 23 pembalap dan kru kejuaraan dunia Formula 1 Powerboat pada Selasa,
Maka saat ini sudah 151 orang yang berada di kawasan lomba di Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Ini adalah sebuah bentuk dukungan dari pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara melalui Bapak Bupati.
Tamu-tamu delegasi kita F1H2O.
Walaupun sebenarnya ini adalah kegiatan bersama.
Seluruh Indonesia dan khususnya di kawasan Danau Toba.
Dijadwalkan 66 orang pembalap dan kru kejuaraan dunia Formula 1 Powerboat akan segera datang.
Sebanyak 51 orang akan datang pada hari Rabu,
Orang pada hari Kamis dan 2 orang pada hari Jumat.
Ajang ini bakal diikuti 9 tim, termasuk tim Abu Dhabi, tim Stromoy Racing, Gilman Racing, F1 Atlantic, F1 Team Sweden, Camparato F1, China CTIC, Nayfrick Racing Team, dan tim Sharjah.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.